Tanggal 3 Agustus, hari Kamis, ya hari ini gitu.
Kami tidak bisa menerima itu.
Karena saya merasa dalam kasus ini.
Saya adalah di pihak yang benar.
Menyangkut soal mafia-mafia di segala bidang.
Di banyak bidang di negara ini.
Dalam hal ini terutama ya kita bisa merasakan.
Adanya mafia peradilan dan mafia.